Nasib sial menimpa seorang warga Sunterjaya, Jakarta Utara.
Niat baik mengantarkan seorang yang hendak membeli rumah.
Sepeda motornya justru dibawa kabur pelaku.
Korban bersama pelaku mendatangi sebuah rumah di Jalan Bentengan 2.
Sunterjaya, Jakarta Utara pada Minggu pagi.
Sempat ada negosiasi dengan pemilik rumah.
Setelah sepakat, pelaku meminjam motor korban untuk mengambil uang.
Namun setelah 3 jam menunggu, sepeda motor korban tak kunjung kembali.
Atas kejadian ini korban pun telah melaporkannya ke polisi.
Akhirnya begitu minta, saya tetap bertahankan.
Akhirnya dia ngambil paksa kunci, aku langsung.
Tapi saya nggak mau teriak, takut rame kan.
Karena tujuan kita baik, nggak nyolong orang.